Memiliki pasangan hidup tentu menjadi dambaan bagi banyak orang.
Sebagian dari mereka berhasil menemukannya dengan mudah.
Sebagian lainnya mungkin perlu usaha yang lebih.
Bergabung dengan situs kencan online bisa menjadi pilihan.
Produser lapangan Gria Putri akan mengulas salah satu situs biro jodoh.
yang menerapkan syariat Islam.
Berikut liputannya khusus untuk Anda.
Bisa di mana aja. Benar, ini salah satu cara untuk kita bisa ketemu pasangan hidup mungkin.
Dan akhirnya alhamdulillah.
Ya sudah, jadi kita ngobrol, chatting, terus ketemuan, jalan.
Akhirnya jadian sampai 1,5 tahun pacaran.
Akhirnya baru married deh bulan lalu.
Persoalan mencari jodoh idaman mungkin bukan perkara mudah bagi sebagian orang.
Untuk menjawab hal tersebut, kini di Indonesia mulai banyak bermunculan.
Karena dia menawarkan beragam konsep yang menarik.
Salah satunya rumahta'aruf.com.
Hadir menawarkan konsep biro jodoh yang menjalankan syariat Islam.
Ta'aruf secara online itu seperti apa caranya?
Kalau di rumahtaruh.com sendiri, untuk awalannya sendiri adalah dengan mengirimkan biodata ya.
Biodata secara online, formatnya ada di rumahtarub.com.
Kemudian biodata itu diseleksi oleh tim admin ya.
Admin menyeleksi, kalau misalnya sudah lengkap biodatanya.
Maka ditampilkan profil singkatnya di website.
Nah, di website itu nanti ada muncul beberapa profil singkat.
Baik itu profil laki-laki maupun profil perempuan.
Itu ada beberapa data singkatnya.
Tapi data-data singkatnya itu pun terbatas ya.
Tidak semua data di biodata ditampilkan.
Setelah misalnya nanti ada satu orang nih.
Merasa, wah saya tertarik nih dengan satu orang tertentu.
Nah, itu tahap selanjutnya apa tuh, Mas?
Nanti kita akan mediasi taaruf secara online.
Jadi secara online, yaitu dengan tanya jawab lewat email ya.
Dari tanya jawab lewat email.
Jadi begitu salah satu pihak sudah sama-sama cocok dengan biodata pihak lainnya.
Maka akan ada mediasi ta'aruf secara online lewat email dari tim admin.
Jadi begitu ada pertanyaan dari satu member ke member lain.
Maka akan dimediasi oleh email admin ya.
Dengan proses mediasi seperti ini, proses ta'aruf diharapkan berjalan aman dan terjaga.
Mediator akan mendampingi hingga proses ta'aruf ke keluarga.
Sejak pertama kali hadir pada tahun 2014.
Rumahtaaruf.com telah berhasil mempertemukan
Tiga pasangan hingga ke jenjang pernikahan.
Tertarik mencoba layanan ini?
Gria Putri, Jakarta.